Bank Indonesia menggelar konferensi pers terkait hasil rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia yang digelar 21 hingga 22 September 2016.
Apa saja kebijakan moneter terbaru Bank Sentral? Langsung saja kita update, kita live dari Bank Indonesia untuk melihat bagaimana keputusan Bank Sentral Indonesia terkait keputusan BI 7 Days Repo Rate.
Agus Martowardojo. Kita langsung saja bergabung dengan Bank Indonesia.
Yang kita lihat, penurunan dari suku bunga deposito itu sudah berjalan dengan cukup baik karena sudah mencapai 100 basis point. Sedangkan pertumbuhan
Sedangkan penurunan suku bunga kredit itu lebih lambat dibandingkan dengan deposito, dengan depositnya.
Itu sampai dengan Agustus itu baru turun 52 basis point.
Dan dalam banyak hal, kalau seandainya penurunan kredit itu agak lemah, itu faktor yang berperan adalah perbankan banyak yang lebih hati-hati.
Karena rasio kredit bermasalahnya sedikit meningkat, dan memang tadi kita juga menyampaikan bahwa kredit bermasalahnya ada sedikit peningkatan.
Jadi grade bermasalahnya itu meningkat menjadi 3,2%.
Kita lihat itu naik dari 2,9 jadi 3, mendekati.
Sekarang ini kisarannya ada di 3,5.
Kalau terkait dengan current account deficit, kita melihat bahwa di current account.
Defisit sekarang di kuartal ketiga itu kita perkirakan sedikit lebih besar defisitnya dibandingkan dengan sebelumnya.
Sebelumnya kita perkirakan ada di kisaran 2,3% dari GDP.
Sekarang itu menjadi kurang lebih 2,4% dari GDP.
Tetapi dari sisi setahun itu kita.
Kita kan ada sama di kisaran 2,2% dari GDP untuk current account.
Jadi inflasi kita melihat terus tetap terkendali, bahkan sekarang mendekati kisaran bawah dari target inflasi.
Inflasi itu kan kita targetkan bersama dengan pemerintah 4 plus minus 1%.
Ini kita perkirakan dia mengarah ke batas bawah.
Daripada targetnya.
Sedangkan untuk current account deficit itu ada di kisaran 2,2% dari GDP.
Dan ini konsisten dengan kondisi bulan yang lalu.
Terus terkait dengan ruang pelonggaran.
Kita pada hari ini melihat bahwa.
Ini ada ruang untuk pelonggaran dan ini konsisten dengan pernyataan kita di bulan yang lalu.
Bahwa masih ada ruang untuk pelonggaran.
Kita hari ini putuskan untuk turunkan Bank Indonesia 7 Days Reverse Repo Rate.
Kita sendiri masih terus mengamati.
Kita mengikuti pembahasan APBN 2017.
Pemerintah yang disetujui DPR terkait dengan pertumbuhan ekonominya.
Terkait dengan subsidinya, tentang realisasi tax amnesty, dan lain-lain.
Kita melihat bahwa kemarin ada diskusi tentang subsidi.
Khususnya subsidi listrik.
Kelihatannya akan ada penyesuaian dan itu bagus karena itu akan membuat fiskal lebih sehat.
Menunjukkan harga yang ada dari administered prices itu mencerminkan kondisi yang lebih sehat.
Dan ini tentu akan berdampak kepada kinerja di tahun 2017.
Kita melihat bahwa.
Kita masih mengamati.
Kalau.
Semua indikator ekonomi dapat terjaga.
Kita tetap masih dalam kondisi easing.
Kita akan lihat kondisi longgar tetap berjalan.
Sampai ke akhir tahun, bahkan di awal tahun 2000.
Terkait dengan tax amnesty.
Saya tadi kalau ditanya.
Sebetulnya itu adalah pembicaraan di DPR.
Dan saudara-saudara mengikuti.
Kalau pembahasan di DPR.
Bank Indonesia kalau ditanya.
Kalau kita ditanyakan pandangan.
Kita sebetulnya menyampaikan di pembahasan di DPR.
Baik itu di Komisi 11 dan di Badan Anggaran.
Bahwa Bank Indonesia melihat.
Pertumbuhan ekonomi di tahun 2000.
Itu antara 5,1 sampai 5,5%.
Ya, Pak Benny.
Kita memperkirakan pertumbuhan ekonomi di tahun 2017.
Antara 5,1 sampai 5,5%.
Sebelumnya 5,2 sampai 5,6.
Kita kemudian pertajam menjadi 5,1 sampai 5,5.
Bank Indonesia sendiri.
Meyakini pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Di tahun 2017 itu ada di kisaran 5,2%.
Namun ketika pembicaraan di DPR.
Itu ada usulan untuk.
Usulan pemerintah yang 5,5.
Itu mungkin mau dikoreksi menjadi.
Disepakati oleh pemerintah 5,1%.
Bank Indonesia tentu tidak keberatan.
Karena itu adalah sesuai dengan range 5,1 sampai 5,5%.
Tetapi Bank Indonesia ketika menyampaikan pandangannya.
Kita melihat itu ada di 5,2%.
Tetapi kalau ditanya.
Jadi modelnya seperti apa?
Bank Indonesia tentu menjelaskan.
Bahwa kita melihat pertumbuhan ekonomi itu 5,6.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia 5,1.
Salah satu yang paling berperan.
Kalau dilakukan sensitivity analysis.
Penerimaan dari repatriasi.
Itu kira-kira 30% dari model baseline-nya Bank Indonesia.
Model baseline-nya Bank Indonesia itu 540 triliun.
Kalau sepertiga itu kira-kira 180 triliun.
Dan pada saat itu disampaikan.
Kurang lebih 18 plus 3.
Kalau pemerintah dan DPR lebih yakin.
Tentu dampaknya ke pertumbuhan ekonomi akan lebih tinggi.
Khususnya kalau repatriasi lebih besar dari 180 triliun.
Tetapi kalau ditanya.
Sebetulnya kami memperkirakan pertumbuhan ekonomi.

Kalau disepakati 5,5.
Tentu ini kesepakatan antara pemerintah dan DPR.
Kita juga merasa itu masih di dalam range.
Namun kembali kepada pemerintah dan DPR.
Kalau memang penerimaan dari repatriasi ataupun tebusan lebih baik.
Tentu ini akan bisa membuat ruang untuk pertumbuhan ekonomi.
Yang lebih baik gitu.
Jadi saya mau klarifikasi seperti itu ya.
Supaya menjadi jelas.
Dan kalau seandainya 18 triliun itu.
Dari tebusan yang ada dalam model kita.
Karena di tebusan yang ada di modelnya Bank Indonesia.
Sepertiganya itu 18 triliun.
Tetapi untuk pertumbuhan ekonomi.
Faktor tebusan itu tidak terlalu berperan besar.
Yang berperan besar untuk pertumbuhan ekonomi 2017 nanti.
Nah, repatriasi itu.
Kalau 180 triliun.
Itu akan ada di kisaran.
Tapi kalau misalnya bisa lebih.
Tentu akan lebih baik.
Jadi mungkin hal itu yang kami ingin sampaikan.
Saya undang Pak Mirza, Pak Peri, dan Dewan Gubernur lain.
Pak Mirsa silakan.
Saya rasa sebagian besar dijawab oleh Pak Gubernur.
Hanya menyampaikan kembali bahwa.
Kalau tadi dari pemaparan Pak Gubernur.
Disampaikan bahwa global masih lemah ekonominya.
Dan karena Amerika lemah.
Justru karena mereka lemah itu makanya.
Fed tadi malam juga keputusannya tidak menaikkan.
Tiongkok juga masih lemah.
Eropa juga masih lemah.
Jepang juga lemah ya.
Kemarin ada pengumuman bahwa Jepang.
Ada lakukan sedikit improvisasi.
Di dalam kebijakan moneternya.
Dalam rangka mendorong ekonomi.
Di Indonesia juga pertumbuhan kredit.
Juga masih lemah.
Masih menunjukkan penurunan.
Year to date-nya kan mungkin sampai Agustus.
Tadi Pak Gubernur sampaikan bahwa.
Kredit falasnya turun.
Dan itu ya kemungkinan disebabkan.
Karena memang transaksi ekspor impor kan juga menurun.
Jadi kebijakan pelonggaran moneter.
Yang dilakukan oleh Bank Indonesia adalah.
Dalam rangka kita mengadres.
Memang pelemahan ekonomi.
Dan juga ditopang karena inflasi.
Tetap terjaga dengan baik.
Tadi Pak Gubernur sampaikan ada kira-kira di batas bawah.
Kira-kira di kisaran batas bawah dari inflation target Bank Indonesia.
Current account deficit juga terjaga dengan baik.
Karena kuartal 1, kuartal 2-nya juga cukup rendah.
Jadi pelonggaran moneter yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Dalam rangka mengadres isu-isu tadi.
Mungkin itu dari kami, Pak.
Terima kasih Pak Mirza.
Pak Ferry, silakan Pak Ferry.
Mungkin singkat saja yang perlu saya tambahkan tadi.
Ada pertanyaan bagaimana keterkaitan kebijakan Bank Indonesia.
Di dalam mendorong kredit.
Kebijakan Bank Indonesia.
Baik penurunan suku bunga maupun pelonggaran kebijakan makroprudensial.
Termasuk juga penurunan GWM akan mendorong kredit.
Melalui baik suplai dari kredit dari perbankan.
Maupun dari sisi kenaikan permintaan kredit.
Kita pantau kalau dari pasokan kredit.
Sebetulnya likuiditas sudah longgar.
Juga LTV juga kita sudah longgar gitu ya.
Mungkin yang masih kendala dari faktor suplai kredit.
Adalah non performing loan yang meningkat.
Sehingga bank-bank.
Kita sudah sama-sama mendengar tadi langsung disampaikan.
Oleh Gubernur Bank Sentral Agus Martowardojo.
Didampingi juga oleh Mirza Aditya Suara tadi.
Bahwa akhirnya Bank Indonesia juga mengikuti.
Langkah yang dilakukan oleh Bank Sentral Amerika Serikat.
The Fed, kita tetap melakukan pelonggaran kebijakan moneter.
Kita tahu bahwa tadi sudah diumumkan.
Begitu juga dengan lending facility.
Yang kita catat tadi bahwa Bank Sentral mengakui.
Kondisi finansial global masih lemah.
Amerika Serikat masih lemah.
Eropa pasca Brexit masih lemah.
Tiongkok masih terus melakukan shifting.
Dan Jepang tadi disebutkan mengeluarkan sebuah kebijakan moneter.
Dan ruang pelonggaran kita lihat masih ada ruang.
Menurut Agus Martowardojo.
Dan akhirnya Bank Indonesia memutuskan menurunkan suku bunga acuan.
Dengan salah satu yang menjadi pertimbangan utama adalah.
Bahasan APBN 2017 yang disampaikan oleh Menteri Keuangan.

Juga dalam hal ini kita tahu juga nota keuangan Presiden Joko Widodo.
Juga pada tanggal 16 Agustus kemudian disetujui di DPR.
Termasuk juga hasil realisasi dari tax amnesty.
Dan selain itu kita tahu bahwa subsidi listrik yang akan disesuaikan.
Pada tahun 2017 disebut Agus menjadikan fiskal sedikit lebih sehat.
Dan secara umum apabila semua indikator ini terjaga.
Maka Bank Indonesia masih melihat potensi untuk terus.
Dilakukan pelonggaran kebijakan moneter.
Tidak hanya sampai akhir tahun tapi juga hingga awal tahun 2000.
Bank Indonesia memproyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
5,6%.
Dari baseline Bank Indonesia.
Baseline Bank Indonesia ada di 540 triliun, apabila repatriasi ada di 180 triliun.
Maka tidak tertutup kemungkinan.
Tadi kita tersambung dari Bank Indonesia.